Noel Pearson pada hari Senin 25 September.
Terhadap penularan ini ada dua data yang sudah ada.
Oh, ada bapak ini atau ibu ini baru datang dari negara itu, tanggal sekian keluar karantina.
Siang ini bersama Prof Chandra dan Pak Soni.
Nomor dua, tentang apa yang perlu dilakukan sejauh ini.
Ataupun juga potensi gelombang ketiga.
Terus juga yang dosis lengkap itu sudah sekitar 85%.
Seorang wanita Wiradjuri dan konselor kota Sydney, Yvonne Weldon, memimpin satu menit mengheningkan cipta.
Saat ini Nikuba sedang menjalani proses daftar paten menyangkut teknologi yang dilakukan oleh perusahaan rintisan Nikuba Hidrogen Nusantara.